Kamu ke mana aja sih, kok baru diangkat teleponnya?
Maafin aku yang tadi aku lagi di jalan.
Mon, kayaknya kita beneran harus ketemuan deh.
Soalnya tadi aku denger.
Abah habis ketemuan sama kamu ya?
Kayaknya ada yang harus kita luruskan deh, Mon.
Kamu gak tahu aja, Rai.
Oke, oke aja, lo dari siapa?
Dia juga pengen ke acara tahlilannya.
Almarhumah nyokapnya Oki.
Dia ngajakin bareng, ngajakin ketemuan.
Tuh di pengkolan depan.
Nih, bantuin gua habisin.
Jadi berapa emang tadi?
Kembaliannya pegang aja, Bang.
Kalau kita lihat Reva tumbuh besar.
Bentar lagi kuliah, kerja, dan nikah.
Kayaknya kita butuh deh teman baru lagi di rumah.
Maksud mas sih.
Ada baiknya kalau kita kasih Reva adik.
Pasti dia senang sekali.
Anak gue dari lo.
Lo udah reot kali.
Loh.

Itu dia tuh. Ayo.
Siap. Cepet, cepet. Yuk beraksi yuk.
kale itu bukan emosiaknya
Dah, aman ya? Belum.
Woi, berhenti!
Rampok deh.
Mas.
aku pernah goncang
Kamu tenang, tenang, tenang.
Gimana mau tenang, mukanya Mas aja gak tenang, Mas.
Ya pokoknya kamu tenang, kamu tenang.
Tenang, tenang.
Tenang. Gua bakar lu.
Bahaya kalau jalan sama aki-aki ini.
Woi, keluar! Keluar kalau! Keluar!
Mas, jangan pernah buka kaca.
Ini bahaya banget, Mas. Jangan buka kaca, Mas, ya, Mas.
Sayang, kalau nggak dibuka,
Ntar mobilnya dipecahin.
Dan mereka tetap akan aniaya kita.
Ya udah deh, terserah Mas.
Gue bilang keluar, keluar cepetan.
Cepetan keluar kamu.

Aku
Ya. Ampun, ampun.

Kamu di sini aja, sayang.
Om baik-baik aja kan?
Om sama tante.
Tua banget gue jadinya.
Ternyata papinya Reva, Boy.
Sama maminya Reva.
Untung aja ada si Boy.
Kita kebetulan ada acara pengajian.
Nah, kebetulan aja.
Ngeliat om kerampok.
Wah, langsung aja kita tolongin.
Om, zaman sekarang tuh harus hati-hati banget, Om.
Sekarang tuh banyak perampok yang gak jelas.
Pokoknya ke mana pun tempat om pergi.
Om harus membaca basmalah.
Sekali lagi mengucapkan terima kasih, Boy.
Terima kasih banyak atas pertolongannya.
Tante.
maaf banget ya pak
Maaf banget ya, Pak.
Soalnya ada acara tahlilan di rumah teman saya.
Ibunya kayak gitu.
Hah, ternyata Tante Rempong tanpa dia sadari dia itu udah bantuin gue.
Buat bikin Mas B gak setuju hubungan Reva dengan Boy.
mas b gak setuju hubungan reva dengan boy
Kalau nggak ada sih dulu nih, biar gue yang balikin nih.
tangan aja ini masih penuh
Mas, menurut aku kejadian tadi kayaknya kita nggak perlu ngomong sama Reva deh.
Iya, Mas juga takut Reva malah makin sayang sama Boy.
Pak Amir, Pak Amir, itu orang tuanya Reva udah pulang.
Udah, Pak.
Itu papa mamanya Reva udah pulang.
Ya udah, saya samperin ya.
Eh, jangan, jangan.
Pak, Pak, jangan dulu, tahan dulu.
Kita tunggu beberapa menit, oke?
Emangnya kenapa sih? Hah?
Aduh, Bapak kadang-kadang suka kepo.
Kalau bapak nanya kenapa, cerita itu panjang, Pak.
Jadi nanti kita ceritain.
Yang jelas sekarang kita itu lagi nunggu.
Aba-aba dari Reva, kita lagi nunggu Reva nelfon kita.
Soalnya dia tuh mau kongkalikong ngabarin kita di dalam rumah itu kayak gimana.
Aman apa enggak?
Kamu ke mana aja sih, kok baru diangkat teleponnya?
Maafin aku yang tadi aku lagi di jalan.
Mon, kayaknya kita beneran harus ketemuan deh.
Soalnya tadi aku denger Abah habis ketemuan sama kamu ya.
Kayaknya ada yang harus kita luruskan deh, Mon.
Kamu gak tahu aja, Rai.
Masalah yang sekarang aku hadapin ini.
Sebenarnya masalah kamu juga.
Tapi aku gak tega untuk kasih tahu kamu.
Aku gak mau kamu sedih, kecewa, dan serba salah kayak aku sekarang ini.
Kok kamu diem gini sih?
Kamu jangan menghindar kayak gini dong.
Jangan main matiin handphone segala.
Please banget kita harus ketemu.